Terletak di Jalan Braga nomor 20 sampai 22 Kota Bandung.
Pabrik dan toko roti Sumber Hidangan masih setia melayani pembelinya selama lebih dari 90 tahun.
Kini, toko roti legendaris ini dikelola oleh generasi kedua dan ketiganya.
Bukan hanya rasa rotinya yang masih otentik dengan resep yang tidak berubah sejak toko ini berdiri.
Interior bangunannya pun kental dengan nuansa lawas.
Lebih dari 30 varian roti ada di sini.
Nama-nama roti di sini masih menggunakan bahasa Belanda.
Yang satu ini namanya frufru, kemudian ada roti coklat dan juga ada sukerbol.
Sukerbol ini artinya dalam bahasa Indonesia adalah gula.
Jadi roti yang ditaburi dengan gula seperti ini.
Dan juga ada tambahan cinnamon. Tadi saya coba aroma cinnamonnya benar-benar terasa.
Roti di Sumber Hidangan dibanderol mulai dari Rp9.000 hingga Rp35.000.
Kami baru pertama ke sini, diajak anak saya untuk kita coba kue.
Katanya ini sudah cukup lumayan lama ya, kami ingin tahu.
Dan kuenya enak.
Di Bandung, masih terdapat roti jadul lainnya.
Kali ini giliran rekan saya yang menjajal.
Seperti apa proses pembuatan roti Giseng yang sudah berjualan roti sejak tahun 1900?
Di toko roti Jiseng, jenis roti yang paling laku adalah roti kadet alias roti tanpa isi.
Produksinya bisa mencapai 3.000 buah setiap harinya.
Untuk membuatnya, adonan tepung dimasukkan ke dalam loyang bundar.
Kemudian dipres menggunakan mesin manual.
Harus sampai bulat dan nggak boleh terlalu lama ya, Mas.
Iya. Oke, coba lihat hasilnya, Mas. Apakah sudah cukup?
Setelah itu, roti kemudian dibakar selama 30 menit di dalam tungku oven dengan suhu mencapai 200 derajat Celcius.
Kayak batu arang gitulah jadinya.
Jadi kita nggak pakai oven listrik kan sekarang kalau zaman udah maju kan pakai listrik gitu jadinya.
Tapi jadi kita dari dulu itunya opennya yang dulu gitu, kita pertahaninnya itu.
Di gerainya yang berada di Jalan Astana Anyar, Kota Bandung, tersedia juga berbagai jenis roti tawar maupun roti isi.
Roti dijual dengan variasi rasa, mulai 5.000 hingga